Untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan yang jatuh pada tanggal 17 Agustus,
Sebuah rumah spa di Surabaya menawarkan perawatan khusus dengan tema Spa Merah Putih.
Selain merawat kecantikan kulit, perpaduan ekstrak stroberi dan susu juga bisa menghilangkan pegal-pegal di badan.
Bagaimana sensasinya? Berikut liputannya.
Siapa yang tak suka buah stroberi?
Warna merahnya yang menawan dan rasa asam yang khas membuat buah ini banyak penikmatnya.
Selain dapat dikonsumsi, buah stroberi ternyata juga mampu merawat kecantikan kulit.
Di Surabaya, Jawa Timur, untuk menyambut hari kemerdekaan.
Sebuah rumah spa menghadirkan treatment baru, yakni spa merah putih.
Warna merah yang berasal dari stroberi dan warna putihnya dari susu ini menjadi sensasi tersendiri dibanding spa pada umumnya.
Langkah pertama, Anda akan dipijat.
Dan dilulur dengan ekstrak stroberi dan susu dari kaki hingga punggung.
Setelah itu baru dilakukan scrubbing dengan serbuk stroberi.
Setelah semuanya selesai, Anda akan berendam di air panas agar badan semakin rileks.
Relax, seger, terus meresap dingin gitu di badan enak. Ini.
Manfaatnya untuk apa saja?
Manfaatnya kan susu untuk memutihkan, terus stroberi kan banyak vitaminnya.
Jadi ya antara seger, fresh sama bisa untuk whitening.
Dari susu dan stroberi ini juga cocok bagi Anda yang beraktivitas padat agar tubuh senantiasa segar setiap saat.
Manfaatnya secara keseluruhan itu mampu melembabkan kulit, kemudian meremajakan kulit, kemudian mampu untuk mengurangi radikal bebas.
Selain menghilangkan pegal-pegal, spa satu ini juga memiliki sejumlah manfaat di tubuh.
Bagaimana? Anda tertarik mencobanya?
Lukman Rozak, Surabaya.